Ya, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia Nadiem Makarim mengikuti upacara peringatan Hari Pendidikan Nasional 2020 secara virtual di akun YouTube Kemendikbud pada Sabtu pagi.
Upacara Hardiknas 2020 sendiri berlangsung di halaman kantor Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Upacara digelar secara terbatas di mana para peserta upacara berdiri dengan jarak sekitar 2 meter.
Para peserta upacara pun harus mengenakan masker serta sarung tangan.
Upacara peringatan Hari Pendidikan Nasional atau Hardiknas 2020 ini berlangsung selama 30 menit.
Upacara ini pun disaksikan warga net dari berbagai daerah di akun YouTube hingga 11.000 penonton.